Beneran, Kang, segitu?
Akang juga baru tahu.
Indri suruh jadi pengacara aja.
Gua mesti jual tanah dong.
Ngomongnya pakai bahasa Indonesia yang bener aja, Cang.
Dipanggil daripada ibunya.
Mpok aja lah yang ke sono.
Udah ngucap salam.
Masalah keluarga, Pok.
Nggak perlu malu.
Kan nggak mesti diceritain masalahnya.
Masalah apa, Pok?
Jadi malu disangka dukun.
Keganggu sama warga.
Gara-gara lu, cucu gua jadi malu.
Lu mesti ganti rugi. Gue ini bukan dukun.
Kami sekeluarga jadi malu.
Lu gak usah ngomperin Oma.
Emak, gak ada yang bilang emak itu dukun.
Ahli ramuan tradisional.
Gue ini emak lu, Mina.
Lu belain dia apa gue?
Belain yang bener lah, Mak.
Makanya lu mesti sependapat sama gue.
Orang lain dibelain.
Kalau begitu, apa tuntutan emak?
Lu yang gak jelas sikapnya.
Kita ke pengadilan.
Kita pindah ke pengadilan.
Sampean tuh kelihatannya aja pinter.
Emak itu mau menuntut ke pengadilan.
Beb jangan marah yo.
Guntur bisa kecanduan HP.
Mudah-mudahan kita cepat dikasih anak, Beb.
Kan kasur kita udah aku kasih alas kasur Palembang.
Semoga kita dikasih banyak anak seperti Pak Rijal.

Yuk.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Meledak, Beb.
Gue
Guntur enggak apa-apa.
Mami ada di.
Iya, Guntur enggak apa-apa.
Guntur gak kenapa-napa, Beb.
Iya, Beb. Guntur ndak apa-apa.
HP-nya juga kenapa-napa, Beb.
Udah.
Kita harus cari pengacara.
Oma.
Udah gitu lama banget.
Banyak kok pengacara yang bisa kita bayar.
Ada juga kok yang murah.
Kalau pengacaranya murah, Oma.
Jarang ada yang bagus.
Kalau pengacaranya nggak bagus.
Kita bisa kalah di pengadilan loh, Ma.
Yang bagus tuh berapa?
1 miliar, Oma.
Kita cari aja yang murah, Oma.
Yang murah itu berapa?
50 jutaan.
Yang murah saja segitu.
Beneran, Kang, segitu?
Akang juga baru tahu.
Indri suruh jadi pengacara aja.
Gua mesti jual tanah dong.
Coba aja cari pengacara yang kamu kenal.
Minta harga kekeluargaan.